Benarkah keputusan FIFA yang hanya memberikan sanksi ringan?
Membuktikan Indonesia sebagai negara penting bagi otoritas sepak bola dunia itu.
Apa pula konsekuensi dari sanksi itu?
Kami sudah terhubung bersama dengan pengamat sepak bola Anton Sanjoyo atau Bung Joy.
Selamat sore Bung Joy, salam sehat.
Ya, Bung Joy, alih-alih menjatuhkan sanksi berat, FIFA hanya menjatuhkan sanksi ringan ke Indonesia.
Pandangan Anda seperti apa, Bung Joy?
Ya, kalau diberi sanksi ringan menurut saya sudah layak dan sepantasnya ya.
Karena kan yang bersalah bukan pemerintah Indonesia.
Pemerintah Indonesia dan PSSI sudah menyiapkan Piala Dunia Under 20 itu dengan cukup baik ya.
Meskipun ada kekurangan di sana sini, tapi saya rasa 2 bulan bisa dikejar lah.
Jadi yang membuat FIFA menghentikan atau membatalkan hak.
Kita sebagai host itu ya karena ada narasi-narasi yang menurut FIFA berbau rasis, berbau antisemit.
Sehingga kemudian memang ada kekhawatiran keamanan terutama tim Israel tidak bisa dijamin.
Sehingga kita memang mendapatkan apa?
Mendapatkan bencana dalam bentuk pembatalan host Piala Dunia U20.
Jadi ada sanksi tambahan, tapi sanksi tambahannya ya berupa sanksi finansial lah ya.
Kita gagal mendapatkan bantuan tahunan yang nilainya 140 miliar.
Ya lumayan sebetulnya, nilainya cukup besar.
Tapi mengingat Pak Erick Thohir ada di sana dengan semua kemampuan finansial dan aksesnya, terutama akses politik.
Saya rasa tidak terlalu berpengaruhlah angka 140 miliar tersebut.
Ya, saya klarifikasi, jumlahnya 140 miliar bukan 83,6 miliar ya, Bung Joy.
109,3 juta dolar ininya jumlahnya.
Baik, berarti FIFA forward dari FIFA itu bukan 83,6 begitu?
Bukan, bukan. 140 miliar rupiah kira-kira jumlahnya.
Baik, tapi kalau Anda dari kacamata Anda, Bung Joy, indikator diberikan sanksi ringan atau kartu kuning kalau kata Pak Erick.
Apakah melihat Indonesia ini banyak supporter sepak bola, ada ratusan juta penggemar sepak bola di Indonesia.
Kemudian yang paling penting adalah kesiapan Indonesia sendiri dalam menghadapi U20 kemarin.
Infrastrukturnya sudah siap dan juga beberapa hal sudah siap.
Hanya saja dinamika politik yang begitu menjadi perhatian dari FIFA.
Ya, karena memang FIFA ini kan sangat anti, sangat alergi dengan hal-hal yang berbau rasisme.
Dan dalam kalau kita lihat kampanye mereka dalam 10
Tahun terakhir kan memang terkait semuanya terkait kalau memang ada narasi-narasi seperti itu.
Terutama dari politikus politikus yang terkait dengan pemerintah.
Karena PDIP kan partai koalisi dan partai pemerintah sebetulnya.
Jadi itu pasti akan sangat berpengaruh kepada keputusan FIFA.
Kalau tidak, dia juga sebetulnya tidak mau repot karena kan dia pasti harus menunjuk host yang lain.
Dan itu membutuhkan waktu.
Membutuhkan persiapan yang belum tentu sesiap Indonesia juga gitu loh.
Jadi menurut saya pertimbangan keamanan terutama terhadap tim Israel.
Jauh lebih penting daripada persiapan yang dilakukan oleh Indonesia.
Itu menurut kacamata FIFA.
Kalau anda katakan tadi beban yang akan ditanggung Indonesia adalah.
Tidak bisa menerima uang dari FIFA Forward ya, 140 miliar rupiah begitu ya.
Kalau dimanfaatkan nanti 140 M ini.
Saja ya? Apakah untuk transformasi sepak bola di Indonesia yang akan kita gunakan dari PSSI atau bagaimana?
Itu 140 miliar itu kalau dulu namanya bukan FIFA, ada nama tersendiri dulu.
Itu jumlahnya sekitar dulu sekitar 25 miliar.
Itu sebetulnya untuk pembinaan usia muda, lalu untuk pembangunan fasilitas.
Dan operasional federasi dalam hal ini PSSI.
Jadi memang ada masalah dengan mungkin operasional PSSI sekarang harus dicarikan tombokan.
Harus dicarikan sumber dana lain.
Supaya kantor PSSI ini masih bisa terus berjalan.
Karena kan harus ada orang yang digaji, ada overhead cost.
Ada macam-macam urusan dengan FIFA.
Pokoknya ada urusan operasional yang dibiayai juga oleh FIFA sebetulnya.
Jadi memang ini kehilangan 100.
Miliar saya rasa memang cukup memukul.
Tapi saya rasa bisa ditanggulangi oleh Erick Thohir dan kawan-kawan.
Karena saya rasa juga karena sumber dana PSSI ini kan sebetulnya banyak ya.
Dari sponsorship, bisa subsidi silang, dan lain-lain.
Tapi penggunaannya memang lebih banyak kepada untuk pembinaan.
Lalu untuk sarana dan prasarana.
Serta untuk operasional.
Jadi memang ada masalah dengan kita kehilangan.
Baik, Bung Joy, ini kan ada peluang besar bagi Indonesia.
Untuk mendapatkan peluang menjadi tuan rumah di Piala U17.
Nanti informasinya dari November hingga Desember tahun ini.
Pasca status Peru batal menjadi tuan rumah.
Karena infrastrukturnya masih belum siap.
Seberapa besar peluang Indonesia untuk menjadi tuan rumah Piala U17 ini?
Apalagi kalau kita himpun informasinya.
Ini Israel juga gagal.
Masuk ke Piala Eropa U17 sebagai kualifikasi Piala Dunia U17.
Ya, Indonesia sekarang berpeluang ya.
Tapi kan tetap harus bidding.
Harus mengajukan diri, membuat proposal.
Bersaing dengan beberapa negara lagi gitu ya.
Apakah FIFA masih menganggap kita negara rasis?
Karena kemarin itu kan kita dibatalkan karena Indonesia dianggap rasis.
Dan kalau memang itu tertanam di benak Esko FIFA.
Ya kita tidak ada peluang.
Karena mereka pasti sangat alergi dengan itu.
Kecuali ada hal-hal yang sifatnya lebih mukjizat gitu ya.
Mereka lupa bahwa Indonesia ini negara yang mereka anggap rasis.
Dan kemudian mereka melihat kesiapan untuk under 20-nya cukup baik.
Indonesia bisa ditunjuk untuk menggantikan Peru.
Tapi tetap harus bidding.
Dan menurut saya ini hal yang baik ya.
Kalau Indonesia bisa mendapatkan peluang atau bisa mendapatkan kesempatan menjadi tuan rumah.

Karena pembangunan stadion-stadion yang sudah disiapkan untuk under 20 bisa diteruskan.
Bisa dilanjutkan dan itu akan menjadi investasi di masa mendatang.
Saya kira peluang Indonesia cukup besar sepanjang FIFA melupakan bahwa Indonesia ini gagal menjadi tuan rumah Under 20.
Karena negaranya dianggap rasis.
FIFA sebagai Indonesia dicap sebagai negara rasis itu tidak akan berkembang di kemudian hari, akan lupa begitu ya.
Karena positifnya adalah menjadi tuan rumah di Piala U17.
Tapi tugas apa yang menjadi tantangan ke depan bagi Erick Thohir dan kawan-kawan?
Dan juga sejumlah stakeholder lainnya termasuk pemerintah agar bisa meyakinkan publik internasional.
Indonesia siap untuk menggelar Piala Dunia apa pun, Bang Joy atau Bung Joy.
Saya rasa kalau Indonesia bisa mendapatkan.
Mendapatkan kesempatan menjadi.
Tuan rumah Piala Dunia Under.
Tidak ada masalah lagi. Jadi luka.
Gagal menjadi tuan rumah.
Under 20 bisa disembuhkan.
Dengan seketika. Kalau gagal,
Ya, pekerjaan Erick Thohir menjadi
Semakin banyak. Tapi menurut
Saya tidak terlalu khawatir karena Indonesia.
Kan hanya kena sanksi tambahan administratif.
Dalam bentuk finansial.
Dan Indonesia masih bisa tampil.
Bendera FIFA. Dan kita bisa.
Melakukan campaign lebih banyak.
Lagi, lebih melakukan pendekatan.
Kepada FIFA, kepada negara-negara.
Lain bahwa Indonesia negara yang terbuka.
Kegagalan tersebut menjadi.
Pelajaran berharga dan Indonesia.
Bisa memetik pelajaran.
Menjadi negara yang rasis.
Kita tidak akan mampu.
Untuk mewujudkan mimpi.
Menjadi tuan rumah Olimpiade, menjadi tuan rumah.
Piala Dunia itu tidak akan mungkin.
Terjadi karena dunia internasional.
Pasti akan sangat menolak.
Dengan sifat-sifat seperti itu gitu loh.
Jadi campaign yang dilakukan.
Oleh Erick Thohir masih bisa banyak.
Dan kalau Indonesia.
Bendera FIFA saya rasa tidak ada.
Masalah. Memang pekerjaannya lebih berat.
Tapi kalau bisa mendapatkan.
Jalan terbuka sangat lebar.
Indonesia bisa berpeluang untuk menjadi
Tuan rumah apa pun yang titlenya.
Piala Dunia atau titlenya dunia.
Baik, tapi kan ada juga isu yang mencuat.
Sampailah media internasional juga membuat.
Rilis atau pernyataan di
Di medianya bahwa.
Indonesia ini tidak siap.
Untuk menggelar Piala Dunia.
Karena ketidaksiapan Indonesia dalam
Kemudian keamanan, apakah lebih berat?
Masalah Indonesia ini sebenarnya.
Bukanlah dinamika politik soal Israel.
Melainkan adalah ketidaksiapan.
Beberapa tuan rumah di beberapa kota Indonesia.
Yang masih belum.
Positif dikatakan oleh FIFA.
Saya kira tidak ada penilaian yang negatif.
Terhadap kesiapan infrastruktur.
Lihat dari semua stadion.
Memang masih ada beberapa.
Yang masih harus diperbaiki, terutama.
Soal perimeter dan.
Akses. Tetapi menurut saya.
Itu bukan masalah yang terlampau.
Kalau masalah itu ada sejak
Bulan, katakanlah sejak setahun yang lalu.
FIFA pasti sudah berteriak.
Karena itu adalah.
Terpenuhi yang minimum gitu loh.
Jadi require minimumnya sudah terpenuhi.
Tidak ada masalah sebetulnya dengan.
Dan tinggal menyelesaikan tahap-tahap.
Akhir beberapa stadion.
Tapi menurut saya tidak terlalu signifikan.
Memang yang sangat signifikan adalah.
Soal keamanan tim Israel.
Yang dalam tanda kutip diancam oleh.
Para politisi lewat penolakan-penolakan.
Mereka. Jadi kalau soal
Infrastruktur saya tidak apa, tidak.
Yakin itu betul-betul.
Dilontarkan oleh FIFA karena memang.
Tidak ada konsideransinya, tidak ada.
Dalam keputusan FIFA membatalkan.
Indonesia jadi tuan rumah Piala.
Dunia U20, tidak ada itu gitu.
Sejumlah pekerjaan rumah.
Bagi Erick Thohir dan kawan-kawan adalah.
Bagaimana untuk bisa selain bidding tadi Anda katakan.
Beberapa pihak termasuk.
Organisasi olahraga lain untuk membahas.
Hal-hal yang penting berbarengan.
Dengan pemerintah untuk membahas posisi.
Indonesia ini maunya seperti apa? Apakah
Hanya bisa bersaing secara regional.
Atau puas dengan kondisi saat ini saja?
Maaf, gimana pertanyaannya? Ya.
Yang paling penting adalah bagaimana ke depannya Indonesia.
Ini bisa untuk bekerja sama dengan.
Organisasi olahraga lain agar
Bisa tidak hanya dipandang.
Cukup sampai dengan bersaing.
Di regional saja, tapi juga bisa bersaing.
Kancah internasional.
Ya, tampaknya Indonesia memang harus
Lebih banyak bekerja sama dengan.
Federasi-federasi di sekitar.
Ya, terutama federasi di
Dan federasi-federasi yang kuat itu.
Korea Selatan, ada Jepang, ada.
China, ada Vietnam sekarang.
Dan Thailand yang saya rasa.
Kalau kita bisa.
Bekerja sama dengan mereka, terutama.
Di negara-negara ASEAN. Itu.
Pembatalan di satu pihak.
Itu bisa dihindari karena kita bisa.
Bekerja sama katakanlah dengan Singapura.
Dan Malaysia atau.
Dengan Thailand gitu ya, yang tidak terlalu.
Jauh, 3 jam penerbangan, saya rasa.
Untuk menjadi host tidak.
Tidak menjadi masalah. Jadi.
Rasanya memang perlu penguatan di.
Antar kan sebetulnya.
Saya rasa tidak terlalu sulit juga.
Bagi Indonesia. Kira-kira begitu.
Baik, terima kasih atas.
Bincang-bincangnya sore ini bersama kami di Newsroom ada.
Bung Joy atau Anton Sanjoyo, pengamat.
Sepak bola. Terima kasih, selamat sore, salam sehat.
Selamat sore, terima kasih.